Saudara, sepasang suami istri ditemukan tewas.
Usai hanyut terbawa arus banjir lahar.
Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur.
Dampak banjir lahar membuat warga kesulitan.
Memenuhi kebutuhan hidup karena terisolasi.
Akibat sejumlah jembatan terputus.
Dua jenazah pasangan suami istri.
Warga Desa Kloposawit, Candipuro, Lumajang, Jawa Timur,
Ditemukan di bawah timbunan lumpur.
Di Sungai Kalimujur, Rejo Balen kemarin.
Sementara motor korban ditemukan di aliran sungai.
Menurut keluarga, kedua korban tidak mengetahui.
Jika jembatan Klopo Sawit jebol diterjang banjir lahar Semeru.
Lantaran minimnya penerangan lampu.
Sehingga kedua korban tetap melintasi jembatan.
Kemudian terperosok ke sungai dan terseret arus.
Itu melaju aja dari utara.
Dari silaturahmi ke keluarganya.
Yang ada di ini luar kecamatan, luar desa itu.
Dianggap seperti tidak ada apa-apa.